Dari kehidupan Andin. Saya nggak pernah loh kasih harapan palsu. Saya cuma pengen dia bahagia.
Dan saya nggak mungkin ninggalin dia seperti ini.
Sebaiknya sekarang kamu pulang.
Kalau kamu ada kuliah pagi.
Kamu semalaman gak pulang.
Memangnya kamu gak dicariin sama orang tua kamu?
Kamu memang berasal dari keluarga yang berantakan ya?
Kamu belum tahu?
Kamu dari mana?
Enggak, habis dari rumah sakit.
Papa, anaknya juga baru pulang kok.
Udah gitu laki-laki yang.
Datang kemarin marah-marah.
Ada hubungan apa dengan kamu?
Dia itu kakaknya pacar aku.
Dia itu nggak terima kalau adiknya itu pingsan di sini.
Karena nggak dibolehin masuk ketemu aku.
Kok kamu gak cerita sama kita kalau kamu udah punya pacar?
Ngapain sih pacaran sama orang?
Datang-datang mari cuma pingsan begitu saja.
Kamu gak mikir?
Kamu tuh cantik.
Karier kamu tuh masih bagus ke depan.
Ngapain mesti pacaran sama penyakitan begitu?
Pantes ah.
Aku mau nemenin dia.
Di sisa hidupnya.
Berarti dia sekarat dong.
Udahlah, dia udah besar, biarin aja.
Dia mau denger.
Kurang ajar tuh anak.
Bilangin sama dia.
Papa tidak setuju kalau dia kawin.
Dan pacaran sama orang penyakitan yang udah sekarat lagi.
Iya Pak, ada apa Pak?
Kamu bawa ke rumah sakit mana?
Saya bawa ke rumah sakit Dharma Hospital, Pak.
Dekat kok, Pak, dari sini.
Dharma Hospital ya?
Oke, terima kasih.
Pak. Selamat siang, Pak, ada yang bisa saya bantu?
Tanya ada pasien.
Andi sekarang masuk rumah sakit.
Baik, tunggu sebentar ya Pak, biar saya cek dulu.
Pasien bernama Andi ada di kamar 511.
19. Iya. Terima kasih, Mbak.
omong apa yang lagi datang kesini ya
Saya mau bicara sama adik kamu yang penyakitan itu.
Dan saya mau ngasih tahu dia.
Supaya dia berhenti mengunjungi anak saya.
Nggak salah ya.
Harusnya Om yang kasih tahu anak Om.
Jangan pernah ngedeketin Ania lagi.
Karena ibu saya juga sudah peringati dia.
Anak Om tetap mendekati Ardi.
Percuma saya bicara sama kamu.
Sampai kapan pun aku gak akan ngebiarin Om mengganggu adik saya.
Jadi sekarang lebih baik Om pergi.
Sebelum saya panggil security.

Baik.
Saya akan pergi.
Tapi bilang sama adik kamu yang sekarang.
apakah dia pantas mendampingi anak saya
Pantas mendampingi anak saya.
Yang cantik, sehat, dan mempunyai futures yang tinggi.
Kalau jalan tuh hati-hati dong, Bu. Maaf, saya nggak.
yang cantik sehat dan mempunyai futures yang tinggi
Lupa wajah kamu.
Cari kamu. Kamu.
nanti saya akan mau ngejengkel
Saya. Bu, maaf, Bu. Siap.
Berhenti, berhenti. Tapi kamu.
kamu orang yang menghancurkan hidup saya
Kamu bunuh suami.

Orang jahat.
Dorong jahat. Tenang,
Eh, mau lari ke mana kamu? Pengecut!
Bunuh.
Sudah membunuh suamiku.
Kamu gak usah pikirin.
Cerita sama aku.
Bukannya selama ini mama tuh selalu terbuka sama Andi.
Aku harus kasih tahu Andi yang sebenarnya.